Dan berikut ini daftar perolehan medali sementara di ajang Asian Games 2022 di Hangzhou, Tiongkok.
Ya, berdasarkan situs resmi Asian Games Hangzhou hingga malam ini pukul 5.30 waktu Indonesia Barat,
Perolehan medali kontingen Indonesia sebanyak 3 emas, 3 perak, dan 10 perunggu.
Indonesia terlempar dari 10 besar klasemen perolehan medali sementara.
Indonesia kini berada di peringkat ke-12.
Sementara Tiongkok memimpin perolehan medali dengan 90 emas, 51 perak, dan 26 perunggu.